Dan untuk mengetahui persiapan full day sale di Transmart sudah bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Siti Badriah.
Halo, selamat pagi Siti. Bagaimanakah persiapan full day sale hari ini dan ada apa aja nih penawaran menarik dari Transmart untuk pemirsa?
Halo, selamat pagi Dea dan juga Freddy. Benar sekali menyambut kemerdekaan Republik Indonesia, Transmart di seluruh gerai di Indonesia ini.
Menggelar full day sale. Full day artinya apa? Seharian, betul sekali. Seharian yang mana nanti kita bisa menikmati beragam diskon yang ada di Transmart.
Yang dimulai pada hari ini, yaitu pada tanggal 8 Agustus. Lalu apa saja barang-barang yang didiskon dan berapa banyak diskon yang akan didapatkan oleh para customer dari Transmart ini?
Kita sekarang akan langsung berbincang dengan Store General Manager dari Transmart Cempaka Putih, yaitu Pak Yayana.
Ahmad. Selamat pagi, Pak Yayan.
Selamat pagi, Mbak.
Pak Yayan, bisa diceritakan nggak nih untuk persiapan?
Ini kan hari pertama ya Pak untuk full day sale di Transmart dan di Cempaka Putih juga dan di seluruh Indonesia.
Ini persiapannya apa aja nih Pak kalau dari Transmart Cempaka Putih?
Oke, tentunya persiapan dari segi barang-barangnya kita juga sudah menyiapkan dari satu minggu sebelumnya.
Jadi barang-barang kita sudah ready stock tentunya, jadi nggak perlu dikhawatirkan terkait dengan stok.
Mulai dari kebutuhan rumah tangga sampai dengan ke elektronik.
Jadi terkait dengan barang kita sudah mempersiapkan semaksimal mungkin ya.
Kita persiapannya mulai dari seminggu sebelum hari H-nya.
Kita sudah mempersiapkan stok-stok barang yang untuk memenuhi kebutuhan pada saat di full day sale hari ini.
Tapi kalau untuk barang-barang apa saja sih yang masuk dalam diskon full day sale seharian di Transmart ini apa aja?
Oke, seperti biasa memang ini full day sales bukan baru hari ini aja.
Kita sudah melakukan full day sales, tapi ini yang berbeda adalah pada saat full day sales hari ini di weekdays ya, di hari Selasa.
Yang seperti biasa kita lakukan setiap bulannya itu di weekend, di hari Sabtu.
Dan ini tentunya salah satu terobosan-terobosan baru, inovasi terbaru.
Customer bisa menikmati diskon di hari biasa.
Dan untuk barang-barang yang diskon seperti biasa dari mulai dari barang-barang kebutuhan rumah tangga.
Artinya memang diskon ini bukan kaleng-kaleng ya diskonnya.
Jadi diskon yang sudah harga yang sudah turun juga kita diskon lagi.
Tapi kalau untuk besaran diskonnya bisa dijelaskan nggak nih Pak?
Oke, memang untuk diskonnya saya ambil contoh untuk di elektronik.
Jadi boleh mungkin dicek gitu ya.
Harga contoh harga LED 32 itu kita bisa berkisaran di harga 1,6.
Dari mulai harga normalnya itu di atas.
Jadi sekitar 1,6.
Sudah bisa mendapatkan LED 32 di Transmart Cempaka Putih.
Tapi kalau penawaran khusus ada nggak nih Mas untuk pakai kartu-kartu tertentu?
Misalnya pakai Mega atau Alobank itu bisa dijelaskan.
Dan memang untuk mega credit card dan mega credit card mega syariah.
Jadi khusus pemegang kartu Mega Credit Card.
Dan Mega Kredit Card Syariah dan Aloprime.
Oke, untuk yang di luar dari pengguna kriteria tadi, memang diskonnya hanya diskon dari produknya saja.
Tapi untuk mendapatkan tambahan diskon tentunya akan lebih mudah.
Bila customer juga bisa langsung mendownload.
Dan ada tim kita yang mobile untuk membantu para customer untuk mendownload Alobank.
Dan syaratnya jauh lebih mudah dan memang bisa langsung dinikmati.
Terakhir nih Pak, ini full day sale-nya sampai kapan?
Dan pesan-pesannya untuk masyarakat mungkin biar nggak ketinggalan full day sale di sini.
Yang tadi saya sampaikan terkait dengan full day sale ini memang launching baru pertama kali untuk di weekdays.
Seperti biasa tiap bulannya kita lakukan itu di weekend.
Jadi masyarakat pada umumnya bisa menikmati di hari-hari biasa dan tentunya mungkin pada saat jam makan siang kantor.
Dan tunggu diskon-diskon berikutnya, tentunya pasti ada inovasi.
Yang lebih lanjut lagi di Transmart, bukan hanya hari ini saja mungkin.
Tapi tinggal tunggu tanggal mainnya lagi.
Jadi ini banyak penawaran menarik ya Mas pastinya untuk customer ya Mas ya.
Terima kasih, Mas Yaya.
Terima kasih atas waktunya.
Freddy dan Dea, untuk masyarakat juga jangan lupa untuk menikmati beragam diskon menarik di Transmart yang dilakukan pada hari ini.
Yaitu full day sale hingga pukul 10 malam nanti.
Dan ini juga perdana, biasanya di weekend, ini di weekdays.
Ini artinya masyarakat mendapatkan kesempatan lebih untuk bisa menikmati beragam diskon yang menarik di Transmart.
Salah satunya di Transmart Cempaka Putih.
Freddy dan juga Dea.
Baik, itu tadi diskonnya lumayan juga ya.
Freddy mungkin lagi butuh TV.
Ke sana langsung ya, nanti buat nambah-nambah koleksi ya.
Selepas kerja ya nanti ke sana ya.
Siti Badriah sudah melaporkan langsung dari Transmart di Cempaka Putih, Jakarta Pusat.